Menteri Pertahanan Amerika Serikat James Mattis menyatakan permohonan maaf atas insiden yang menimpa Panglima TNI Jenderal TNI Gatot Nurmantyo.
Sebelumnya Panglima TNI ditolak mendatangi Amerika Serikat dengan alasan yang belum jelas.
Permintaan maaf Mattis ini disampaikan kepada Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu di sela-sela pertemuan Menhan se-ASEAN di Clark City, Filipina.
Mattis tiba pada Senin siang dan segera melakukan pertemuan tertutup dengan Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu.
Kemudian menerima permintaan maaf tersebut dan akan melaporkannya pada Presiden serta Menteri Luar Negeri.
Dan dengan penuh hati ya, menyampaikan maaf yang sebesar-besarnya atas kejadian itu. Dan ini tidak boleh terulang kembali. Dia langsung bilang begitu. Dan saya hargai itu. Dan saya sampaikan kepada Presiden ya, dan Menteri Luar Negeri agar masalah ini diselesaikan. Dan saya juga berharap agar kejadian tidak terjadi lagi. Kenapa terjadinya kita harus ketahui. Ya.
Jangan semata-mata menjatuhkan hukuman, tetapi tidak benar. Saya sampaikan.